Sejak tanggal 6 Juni, Bank Indonesia membuka loket penukaran uang di lapangan Irti Monas, Jakarta Pusat.
Meski loket baru dibuka pukul 10 waktu Indonesia Barat,
Masyarakat yang ingin menukarkan uangnya telah memadati kawasan Monas lebih awal.
Dalam memenuhi kebutuhan pecahan uang kecil, BI bekerja sama dengan 13 bank komersial.
Masing-masing loket penukaran uang telah dibekali pecahan uang kecil dengan total yang sama jumlahnya sebesar 350 juta rupiah.
Selain pecahan uang kertas, Bank Indonesia juga menerima penukaran uang logam.
Masyarakat yang ingin melakukan penukaran uang cukup datang dengan membawa KTP.
Identitas penukar dicatat dengan sistem yang saling terintegrasi dengan bank yang bekerja sama.
Sehingga dalam satu hari, satu KTP hanya boleh menukarkan uang satu kali saja.
Kita udah punya program, namanya itu KTP, kita catat nomor KTP ke mobil yang lain udah tidak bisa lagi karena udah online.
Kegiatan transaksi di masyarakat meningkat pada periode Ramadan dan Idul Fitri.
BI memastikan ketersediaan uang pecahan kecil di masyarakat tahun ini sudah sangat mencukupi.
Saya nukarin 20 ribuan 2 juta, terus 10 ribuan 1 juta, terus yang 5 ribuan 500 ribu, terus 2 ribuan 200. Jadi dapatnya.
Memang tahun 2016 ini cepat banget sekarang ini.
Gitu loh. Tiap tahun rutin ke sini?
Masyarakat diimbau untuk selalu waspada dan berhati-hati dalam bertransaksi dengan uang tunai.
Penukaran uang di Bank Indonesia tidak dipungut biaya apa pun.
Untuk informasi mengenai lokasi loket resmi penukaran uang, masyarakat dapat menghubungi Contact Center Bank Indonesia.